Seperti ada ikatan batin antara Ricky sama Keisha.
Mungkin karena Ricky udah ada di dekatnya Keisha.
Sejak Keisha lahir.
Iya juga sih. Bang Iqbal. Jesse?
Maaf ya Jess, aku ganti baju dekat kamu.
Ternyata kamu orangnya.
ternyata kamu orang yang
ternyata kamu orang yang
Aku
Aku
Jessy? Kamu dengar kan? Jessy, kamu kenapa? Jangan dekat-dekat sama aku, Bang. Jadi abang.
Tenang dulu, Jess.
Bakal bilang semua ini sama papa. Biar papa tahu sebenarnya abang itu apa.
Karena aku sangat mencintai kamu, Jess.
Aku gak mau.
Aku nggak mau ada orang lain yang tahu.
Aku akan kasih tahu sama papa.
Abang udah gak bisa halang-halangin aku lagi.
Kalau abang yang lakuin ini sama aku.
Jadi Iqbal pelakunya.
Bener Iqbal pelakunya kan?
Jessy, maafin aku ya.
Lebih baik gue kabur.
Kenapa kepala gue pusing banget ya?
tapi dengan gini guys
se mujuku semua itu
kau ya perih
Jessy gimana?
Oke, kita lanjut ke rencana ya.
Kamu sama Riza ke kontrakannya Iqbal sekarang, jemput saya sama Randy ya.
Pak Al minta dijemput, Bu.
Mungkin semuanya udah beres.
Semoga semua sesuai rencana Mas Al dan Pak Randy.
mama.
Mama mau aku.

Kan udah jelas, Ma.
Golongan darah Keisha itu sama kayak Nino. Berarti ya udah.
Udah lah, Mama tuh gak usah bahas yang kayak gini lagi.
Gak usah tanya-tanya kayak gini lagi ya.
Emang seperti itu ya.
Karena perasaan mama gak enak sekali, Sa.
Waktu ngeliat Ricky gendong Keisha.
Dan Keisha saat itu langsung diem.
Ikatan batin antara Ricky sama Keisha.
Mungkin karena Ricky udah ada di dekatnya Keisha.
Sejak Keisha lahir.
Iya juga sih.
Juga toiletnya.
Ternyata.
Kamu udah gak pernah depresi lagi kan?
Obatnya masih ada kan, sayang?
Obatnya masih ada kok, Ma.
Aku juga baik-baik aja.
Cuma kalau ya malam kadang suka.
Sedih mikirin Keisha.
Pengen peluk Keisha.
Tapi aku coba alihin kok, Ma, karena aku mikir gini, kalau aku stres kan nanti ASI aku nggak keluar, nanti Keisha minum apa?
Makanya aku sebisa mungkin untuk gak stres.
Alhamdulillah, Papa senang banget dengarnya.
Kamu menjadi seorang ibu membuat kamu tambah bijaksana.
Kamu gak hanya mikirin diri kamu sendiri, tapi juga Keisha.
Mau ke sini, aku boleh nggak minta bawa foto Keisha yang banyak?
Karena aku pengen mandangin Keisha terus fotonya itu kan.
Karena ya jujur cuma.
Keisha yang jadi sumber semangat aku sekarang.
Nanti papa bawain foto Keisha yang banyak sekali.
Ya udah, Mama sama Papa pulang ya.
Kamu baik-baik di sini.
Udah mau pulang?
Iya, Elsa, kita nggak bisa lama-lama juga kan, Pak?
Tau gitu tadi papa gak ke WC.
Masih kangen papa sama kamu.
Ya udah, kita pulang ya sayang ya.
Kamu.
Ingat.
mama baik lagi ya

ada lagiore ya teman
Aku.